Ya, Perdana Menteri Jepang Yoshihide Suga berkunjung ke sejumlah negara kawasan ASEAN termasuk Indonesia.
PM Suga tiba di Indonesia Selasa 20 Oktober dan berkunjung ke Istana Kepresidenan Bogor.
Untuk pertemuan bilateral Indonesia dan Jepang.
Dalam pertemuan bilateral antara Indonesia dan Jepang tersebut,
Presiden Jokowi dan PM Suga menyepakati pembentukan Travel Corridor Arrangement.
Bagi bisnis esensial dalam upaya memperkuat kerjasama ekonomi.
Presiden Jokowi mengatakan bahwa Jepang merupakan salah satu mitra strategis Indonesia di bidang ekonomi.
Selain itu, Jepang juga akan memberikan pinjaman ke Indonesia sebesar 50 miliar yen.
Atau 6,95 triliun rupiah untuk penanggulangan bencana.
Jepang akan mendorong kerjasama terhadap lembaga pengkajian kesehatan di Indonesia.
Melalui bantuan peralatan medis.
Kunjungan PM Suga ke Indonesia memiliki makna politis lain.
Yakni mempromosikan konsep kerjasama regional Indo-Pasifik.
Yang bebas.
Dan terbuka agar Asia Tenggara bisa mencapai perdamaian di Laut Cina Selatan.
Sekali lagi saya ingin menitikberatkan bahawa
Betapa pentingnya semua pihak yang terkait dengan persoalan seputar Laut Cina Selatan. 力 や 威 圧によるも のではなく、国際法 に 基 づき。
紛争の平 和的解決に向け て 努力することの 重要性を Berusaha semaksimal mungkin untuk menyelesaikan konflik secara damai.
改 めて 強調を いたします。 Melalui hukum internasional, bukan melalui kekuatan dan intimidasi. 日本はその ため。
Dalam hal ini, Jepang tetap membantu kegiatan 今回 訪問した 2カ国を含む。
Kegiatan patroli illegal fishing serta pengendaliannya melalui bantuan berupa kapal patroli.
Kepada negara-negara ASEAN, termasuk kedua negara yang saya kunjungi kali ini.
Dengan memanfaatkan pengalaman dan prestasi tinggi Japan Coast Guard.
豊富 な経験と 実績を活用し、 人材育成に 大 きな役割を Kami ingin berkontribusi besar untuk pembinaan SDM di bidang ini.